Bagaimana kemeriahan ajang Pekan Raya Jakarta malam ini?
Langsung saya sapa produser lapangan CNN Indonesia, Diego Mandela di Pekan Raya Jakarta.
Selamat sore Diego, salah satu tujuan datang ke PRJ biasanya adalah untuk berburu barang-barang incaran.
Nah, di tahun ini apa saja barang-barang yang banyak dicari oleh pengunjung di PRJ?
Ya, selamat petang Rifana, betul sekali PRJ hari ke-7 sudah dimulai hari ini.
Dan bertepatan dengan sehari sebelum hari ulang tahun Kota Jakarta yang ke-496 yang jatuh pada 22 Juni 2023.
Dan memang benar biasanya orang-orang datang ke PRJ untuk mengincar berbagai macam diskon yang ditawarkan di pameran terbesar di Jakarta.
Jakarta ini, di mana ada berbagai macam produk yang dijual di pameran ini, mulai dari alat-alat rumah tangga hingga mobil-mobil hingga motor-motor otomotif dijual di tempat ini dengan diskon-diskon yang sangat menggiurkan bagi para pengunjung.
Dan untuk menggambarkan seperti apa sebenarnya yang mereka cari di Pekan Raya Jakarta, saat ini saya sudah bersama salah seorang pengunjung.
Langsung pertama yang namanya siapa, Mas?
Mas Naufal asal dari mana nih, Mas?
Nah, Mas Noval ini dari Bekasi kan tidak jauh ya jaraknya dari Jakarta.
Seberapa sering sih Mas datang ke PRJ ini?
Baru dua kali sih.
Dua kali, yang pertama udah yang lalu ya, baru hari ini.
Nah, kalau di PRJ ini Mas Noval kan udah dua kali.
Biasanya apa aja sih?
Yang jadi incaran dari Mas Novel sendiri?
Paling diskon ya.
Diskon, jajanan-jajanan, lalu beragam-ragam makanan pastinya.
Karena banyak juga di sini kayak produk-produk baru, ya kan.
Seperti itu sih.
Nah, kalau untuk di PRJ kali ini kan banyak diskonan ya, Mas.
Mas Noval sendiri, barang apa yang jadi incaran Mas Noval?
Kalau inceran nggak ada sih.
Karena kan pengen jalan-jalan aja mengisi waktu kosong ya.
Daripada bosen di rumah gitu.
Kalau produk-produk otomotif mungkin karena kita kan cowok-cowok biasanya nyari produk-produk otomotif tuh.
Ada yang menarik nggak kira-kira?
Motor, karena ya paling lihat-lihat doang sih, Mas.
Motor seperti apa sih ya Mas yang kira-kira menarik hatinya Mas Noval?
Motor, paling motor manual ya.
Manual dan listrik.
Ya, motor listrik kan akhir-akhir ini.
Kira-kira apa sih yang membuat Mas Noval tertarik sama motor listrik ini?
Karena bebas polusi yang pastinya.
Terus juga enak aja suaranya didengar gitu.
Nah, selain otomotif, jajanan apa nih Mas yang paling Mas Noval cari di sini?
Iya, jajanan ciki-ciki paling.
Snack buat di rumah kan nyemil-nyemil.
Oke, seperti itulah kira-kira Rifana hal-hal yang diincar oleh para pengunjung di Pekan Raya Jakarta.
Dan ini berlangsung setiap tahun.
Merupakan salah satu festival untuk menyambut hari ulang tahun Kota Jakarta yang kali ini akan dirayakan yang ke-496-nya.
Terima kasih produser lapangan CNN Indonesia Diego Mandela Basro atas laporan lengkap Anda. Selamat bertugas kembali.